Di masa level PPKM level 1 yang ada di Kabupaten Lamongan saat ini.
Geliat ekonomi sudah mulai membaik, berangsur-angsur pulih.
Salah satunya penjual nasi khas Lamongan yaitu nasi boran.
Yang dulunya penjual nasi boran di sini hampir selama 1 tahun tidak mendapatkan cuan sedikit pun.
Lalu bagaimana Bu untuk kondisi saat ini Lamongan udah ada di level 1, penjualnya bagaimana?
Alhamdulillah sekarang sudah membaik, normal kembali. Alhamdulillah sudah ramai pembelinya.
Terus banyak yang keluar, sudah tidak ada masalah lagi. Ya alhamdulillah sudah ramai penjualannya.
Kan sudah dibuka PPKM-nya.
Sesuai dengan asesmen Kementerian Kesehatan per 7 September,
Status PPKM Kabupaten Lamongan turun menjadi level 1 atau zona hijau.
Indikatornya, penambahan kasus konfirmasi COVID-19 per 8 September.
Hanya tiga orang.
Pasien yang dirawat 39 orang.
Angka kematian 3 orang.
Positivity rate di bawah 5%.
Dan diikuti oleh tracing yang tinggi di atas 15%.
Bupati Lamongan, Yuhronur Efendi mengatakan,
Dalam menangani pandemi COVID-19 tidak memiliki cara khusus.
Yang terpenting adalah peran masyarakat yang kompak menjaga protokol kesehatan.
Seperti mengikuti aturan menutup tempat wisata, tempat ibadah,
Bahkan tidak melakukan hajatan.
Bahwa tahapan kita ini harus tetap bertahap.
Kemudian bertingkat dan berkelanjutan.
Kita tidak secara euforia.
Kemudian tiba-tiba kita buka sebebas-bebasnya.
Namun semuanya tetap kita lakukan secara tahapan demi tahapan.
Sehingga tidak terjadi euforia yang berlebihan di masyarakat.
Giat vaksinasi di Lamongan terus dipercepat.
Disuntik vaksin dosis 1, 2, dan 3.
Pemerintah Kabupaten Lamongan juga membuka sentra vaksin di kantor Dinas Kesehatan.
Setiap peserta yang hadir juga sudah terjadwal sesuai gelombang waktu.
Yang telah ditentukan untuk menghindari kerumunan.

Yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Lamongan juga menjadi alasan untuk menekan angka.

Kesehatan Lamongan juga melakukan percepatan vaksinasi dengan cara
Melakukan pemetaan dan penyuntikan vaksin hingga ke level desa.
Dalam sehari rata-rata Dinas Kesehatan di Lamongan ini
Berhasil menyuntikkan 15.000 vial vaksin ke seluruh warga Lamongan.
Nilai ini, angka ini jauh lebih besar dibandingkan kabupaten-kabupaten lain yang ada di Jawa Timur.
Wicaksono, Lamongan, Jawa Timur.